Pulsa murah, beli sekarang hanya di Motion Pay. Ya, jalannya, Mak. Emang bakal apaan sih lu butuh duit? Dibela-belain, narik angkot tengah malam pulang pagi. Ya, soalnya saya lagi butuh duit ini, Mak. Jadi kan saya ada keperluan nih, mesti ngumpulin uang yang
Baik banget lu ya.
Bu Dona berapa bulan sih sekarang?
Kurang lebih 4 bulan.
Pas tuh, Bu.
Jadi kalau misalnya udah 4 bulan, berarti berapa bulan lagi ibu bisa nentuin.
Kalau misalnya Januari, tanggal 1 Januari kan enak ya, Bu, ya.
Sekalian kan itu dirayain sama seluruh orang di dunia.
Sekalian tahun baruan juga, Bu.
Iya.
Juga ya.
Setuju tuh, Bu.
Kalau gitu kita nggak usah lagi urut ke dukun beranak.
Langsung aja cek ke dokter kandungan biar kita tahu posisi bayinya itu.
Sungsang atau enggak.
Ya tetep aja dioperasi.
Kan pas banget tuh lahirnya 1 Januari.
Iya Donat, mudah-mudahan gak salah prediksi.
Biar sekalian tiup trompet.
Devi, kapan dong hamilnya?
Biar gak beda jauh umurnya. Anak kita maksudnya.
Bu Dona ini kadang-kadang ya.
My friend udah siap belum?
Gimana perencanaannya? Udah matang belum?
Well, karena Bu Devi ngekos di Jakarta.
Mungkin di gedung aja ya. Ya.
Kalau di gedung mah.
Gimana kalau misalkan nanti kalian nikahnya di kampung Bu Devi?
Jadi nanti sekalian touring ke kampung Bu Devi.
Anak-anak aja pasti suka.
Iya, touring ke kampung Bu Devi, iya toh?
Kalau mereka nikah di kampungnya Bu Devi.
Terus kamu mau ninggalin istri yang lagi hamil gitu?
Ya elah, Dona.
Gak tiap hari.
Kalian.
Jadi kamu stres sama aku?
Jadi kamu nggak suka gitu kalau aku omelin?
Gini deh, jangan berargumen ya.
Bu Dona lagi gak enak badan, udah lah.
Ya udah Bu Dona yang tenang-tenang aja ya.
Ya Donat, aku kan udah minta maaf.
Kampung or gedung?
Gedung or kampung.
Kalaupun emang Raya di kampungnya Devi.
Mau gak mau, Bu Dona harus ikut.
Karena Bu Dona kan sahabatnya Devi.
Dona harus ikut.
Gitu dong, aku setuju tuh.
Tapi jangan naik motor ya.
Karena kan nggak dibolehin sama dukun beranaknya.
Donat, nanti kita sewa tank sekalian.
jangan sekarang ya
Pulang jam berapa ntar?
Ya, nggak apa-apa lah, Mak.
Atau malah sekalian saya bakal sampai pagi, Mak.
Jadi orang-orang yang subuh-subuh pada mau ke pasar tuh, Mak.
Bakal saya tarik tarikin juga, Mak.
Soalnya saya lagi butuh duit banget, Mak.
Berani banget lu nyamperin gue.
Gara-gara lu bebek gue jadi marah sama gue, tau gak?
Emang lu masih hubungan sama si Bebek Meli?
Enggak, Ma, maksud Ian itu Melati, Ma.
Tapi Melati kan udah Ian panggil bebek juga. Gitu.
Lagian sih anak zaman sekarang.
Pakai sok romantisan segala.
Jadi saya boleh berangkat nih, Mak ya, jalannya, Mak.
Emang bakal apaan sih lu butuh duit?
Narik angkot tengah malam pulang pagi.
Saya lagi butuh duit ini mah.
Jadi kan saya ada keperluan nih.
Baik banget lu ya.
Jangan kayak dia nih, ingetnya cuma warisan doang.
Ntar ya, mak ambilin kuncinya ya.
Ngeselin si Dado.
Malah jadi gue yang kena tuh.
Ya, jangan sampai lecet.
Semoga emak tuh banyak rezeki.
Ya, sehat selalu.
Cepet nikah sama Om Bagas.
Kenapa lu manyun?
Semangatnya cuma pacaran doang.
Lihat tuh Dado.
Tapi kayaknya sumpah lu gak bakal mempan.
Engkong gua kan udah meninggal ya.
Bener ya.
Lagian lu kenapa sih, Yan?
Gak like banget deh gue sama lu.
Pelit banget sama temen.
Bukannya pelit lagi, itu aneh banget sih.
Lu kok ngebet banget kayaknya pengen.
Narik angkot gue mulu.
Harus ada kenaikannya, upgrade.
Nah, gue harus berjuang nih.
Gitu, jadi gue mau nyupir angkot juga.
Ya, dah jalan dulu deh.
Gue juga nanya sama lu kenapa tuh mobil?
Gue gak tau deh, gue baru naikin.
Ini kenapa sih kok nggak mau nyala, Yan?
Ah, tadi sama gua gak apa-apa kok.
Pas lu naikin aja, mungkin lu kualat kali.
Tadi lu bilang lu hidupnya berjuang.
Kalau berjuang itu nggak boleh setengah-setengah.
Jadi lu cari montir deh, ya.
Lo benerin nih angkot.
Tapi pakai duit lo sendiri.
Nah, kalau ada spare part yang harus diganti.
Lu ganti deh.
Tapi inget, pakai duit lu sendiri juga.
Orang mau narik angkot itu berarti orang nggak punya duit gua.
Nggak like gua nggak jadi narik dah.
Lu mau ke mana?
Udah gak bohong kalau.
Padahal engkongnya udah almarhum.
Mas, aku boleh pulang duluan gak? Aku ngerasa pusing banget, kepala aku udah mulai gak enak badanku, Mas.
Loh, kamu masih pusing?
Yaudah kalau gitu caranya.
Gak apa-apa kok, aku bisa pulang sendiri.
Kerjaan Mas kan masih banyak.
Itu belum dikelarin.
Itu kan harus dikelarin hari ini.
Ya kan, Mas?
Ntar Mas balik lagi ke kantor.
Setelah nganterin kamu ya. Sebenarnya dengan senang hati sekali.
Aku senang kalau Mas mau nganterin aku pulang.
Kalau Mas balik lagi ke sini.
Udah perjalanan macet.
Ini kan jam-jam macet.
Terus balik ke sininya macet.
Ntar Mas nyampenya udah terlalu kemaleman.
Ntar kerjaannya jadi makin mundur.
Ntar Mas pulangnya dan istirahatnya jadi.
Aku bisa pulang sendiri.

Boleh.
Untung aja Pak B gak jadi anterin gue.
Kalau itu bapak-bapak aki-aki tuir itu nganterin gue.
Semuanya bisa berabe.
Jadi kacau semuanya.
Tapi kalau gue lihat-lihat nih.
Dari cara dia memandang.
Cara dia perhatian ke.